Majunya Gibran sebagai cawapres dari Prabowo Subianto menimbulkan pertanyaan publik soal statusnya sebagai kader PDI Perjuangan.
Meski dalam beberapa hari terakhir hampir semua elemen Partai Banteng tidak gamblang menyampaikan.
Namun per hari ini akhirnya Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyampaikan secara gamblang.
Bahkan jika saya boleh meminjam sedikit bahasa dari Hasto Kristianto adalah ceto welo welo.
Ini menarik sekali. Kita akan dengar bersama statement dari Hasto Kristiyanto terkait dengan status Gibran hari ini di PDIP. Kalau warnanya juga berubah, semula merah, kemudian secara nyata sudah berubah menjadi kuning, maka ya partai menghormati itu. Dan apa yang disampaikan oleh Pak Komarudin, oleh Pak Rudi Solo, itu betul. Maka ini sekarang.
Pak Rudi Solo kemarin sudah melaporkan kepada Ibu Ketua Umum.
Diberikan KTA melalui DPC Solo dan kemudian Mas Gibran kan sudah pamit.
Kepada Mbak Puan sudah pamit, kalau pamit itu kan artinya tahu kan?
Kan sudah pamit, jadi.
Jadi sudah pamit. Kalau sudah pamit itu kan sudah gamblang, sudah cetho welo-welo. Ya.
Sudah pamit, sudah gamblang begitu kata Mas Hasto.
Tapi di sisi lain, sebelumnya Ketua Umum Partai Gerindra yang juga baca pres koalisi Indonesia Maju Prabowo Subianto.
Ini juga sempat berkomentar.
Soal hal yang sama, Prabowo menyebut senang saja bila Gibran tetap kader PDIP.
Semua adalah partai atau semua partai adalah rekan seperjuangan.
Kita akan dengarkan bersama statement dari Prabowo Subianto.
Kami rasa bagus.
Jadi kami menganggap semua partai adalah rekan seperjuangan.
Sama-sama anak bangsa Indonesia.
Jadi nggak ada masalah.
Tidak ada masalah. Jadi.
Kita senang aja kalau beliau tetap sebagai kader PDIP.
Oke, ini kalau dari PDIP sudah, dari Gerindra sudah.
Ternyata Ketua KPU RI Hasyim Asyari juga sempat berkomentar.
Dan menggarisbawahi secara aturan siapa pun paslonnya disebut tidak harus kader partai politik.
Jadi ini artinya tidak masalah ya?
Jika kader partai A diajukan partai lainnya.
Kita akan dengarkan bersama.
Statement dari Hasyim Asy'ari berikut ini.
Dalam undang-undang tidak ada persyaratan bahwa bakal pasangan calon harus.
Yang ada, kalau ada orang mau dicalonkan harus anggota partai itu kalau calon anggota DPR dan DPR, DPR RI, DPRD provinsi dan kabupaten kota.
Oke, pertanyaan sudah terjawab.
Jadi kalau memang sudah bukan kader, ini pertanyaannya adalah dikeluarkan atau mengundurkan diri.
Nah, apakah juga ini kemudian akan berdampak pada suara
Ganjar Mahfud di Jawa Tengah dan pemenangan seluruh Indonesia.
Kami akan membahasnya.
Pertama, sudah hadir di studio Mas Bawono Kumoro.
Peneliti dari Indikator Politik Indonesia.
Telah bergabung bersama kami di studio.
Dan juga yang tersambung melalui sambungan luar studio,
Ada politikus PD Perjuangan Bang Masinton Pasaribu.
Selamat malam, Abang.
Ya, selamat malam, Bung.
Oke, saya akan langsung ke Bang Masinton dulu.
Sebelum kita bahas dampaknya.
Apakah kemudian Jawa Tengah ini mengkhawatirkan atau tidak?
Saya akan tanya.
Jadi ini statusnya itu dikeluarkan.
Atau kemudian sudah mengundurkan diri Bang Masinton untuk nama Mas Gibran?
Keputusan partai kami yang sudah diumumkan oleh Ibu Ketua Umum, Ibu Haja Megawati Soekarno Putri.
Bahwa PDI Perjuangan mengusung pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Pak Ganjar dan Pak Mahfud MD.
Maka di luar itu, ya itu bukan lagi urusan PDI Perjuangan.
Oke, tapi kenapa kok rasanya dari beberapa waktu yang lalu kami menanyakan ke semua elemen PDIP, pimpinan DPP,
Rasanya semua itu menjawabnya halus saja.
Tidak clear ini dikeluarkan atau sudah mengundurkan diri begitu Bang Masinton?
Kalau tidak tegak lurus dengan.
Garis keputusan partai politik.
Maka ya dengan sendirinya terremove.
Kita nggak.
Iya, kita nggak perlu bahwa dalam aturan organisasi kami itu di ADART.
Ya, diatur tentang minimum sanksi dan maksimum sanksi.
Nah, ada yang secara terbuka dan juga ada yang secara tertutup.
Jadi tidak segala hal itu harus dipublish.
Yang penting dalam aturan organisasi kami, aturan mainnya itu jelas.
Walaupun Sekjen Anda mengatakan sudah ceto welo-welo begitu ya.
Ini kan kalau orang Jawa bilang gamblang banget gitu loh.
Oke, Bang Masinton, sebelum saya ke Mas Bawono.
Saya ingin nanyakan, jadi kekhawatiran soal kemudian Jawa Tengah kandang banteng ini akan pecah karena keluarga Pak Jokowi sudah ke Pak Prabowo itu gimana PDIP?
Ya, jadi pemilih PDI Perjuangan itu ya adalah pemilih yang dia ikut dengan keputusan partai.
Bahwa pemilih PDI Perjuangan itu percaya dengan garis ideologi dan keputusan yang dikeluarkan oleh partai itulah yang terbaik buat rakyat.
Seluruh rakyat Indonesia.
Hanya buat diri sendiri, kelompok sendiri.
Atau keluarga sendiri.
Tetapi itu adalah keputusan buat seluruh rakyat.
Maka ya sampai saat ini survei di PDI Perjuangan di Jawa Tengah, di Jawa Timur dan berbagai daerah relatif stabil begitu.
Jadi tidak takut ada kehilangan Jokowi effect begitu, Bang Masinton?
Akan berpindah yang kemarin milih Pak Jokowi tidak di PDIP dan Mas Ganjar lagi begitu?
Iya, kami percaya bahwa.
Pemilih pemilih Pak Jokowi itu ya adalah kontribusi besar juga dari PDI Perjuangan.
Dan kami yakin bahwa para pemilih PDI Perjuangan ini ya dia ikut dengan keputusan dari partai seperti itu.
Pada PDI Perjuangan lah.
Oke, percayanya kepada PDI-nya ya, begitu. Oke.
Saya tanyakan ke Mas Bawono, gimana survei Anda setelah capres dan cawapres kemarin?
Apakah kemudian jangan-jangan Jawa Tengah bukan dominasi Ganjar Mahfud lagi, Mas Bawono?
Ya, terima kasih Mas Bram.
Pertama, menarik untuk mencermati sikap PDIP ya terhadap pencalonan Mas Gibran sebagai cawapres bagi Pak Prabowo.
Saya melihat baik PDIP maupun Pak Jokowi tampak sangat berhati hati, sangat berhitung betul secara kalkulasi politik.
Kalau misalnya masing-masing dari mereka.

Menunjukkan sikap katakanlah konfrontasi secara terbuka.
Sikap berseberangan secara terbuka.
Kalau kita melihat data survei indikator yang kami baru rilis beberapa hari lalu.
Yang kami lakukan di pertengahan Oktober.
Ada dua alasan terbesar dari pemilih PDIP mengapa memilih PDIP.
Alasan pertama tadi seperti disampaikan oleh Bang Masinton.
Bahwa.
Memang sudah terbiasa memilih partai ini.
Tapi ada alasan kedua yang cukup menarik untuk dicermati dan tampaknya ini menjadi hitung hitungan tersendiri bagi PDIP. Ih.
Untuk mengambil sikap dengan hati hati merespon pencalonan Mas Gibran.
Ya itu karena suka dengan Pak Jokowi.
Faktor itu ada ya maksudnya? Ada.
Jadi itu dua alasan terbesar dari pemilih PDIP ketika kita tanyakan mengapa memilih PDIP.
Jadi suka dengan Pak Jokowi itu juga menjadi salah satu alasan utama dari.

Oke, Mas Bawono, saya ingin masuk di soal elektabilitas terlebih dahulu sebelum di soal faktor efek tadi.
Berapa kemudian angka yang kemudian sudah Anda lakukan penelitian survei untuk kemudian pasangan-pasangan ini?
Paling tidak untuk Jawa dan Jawa Tengah terutama.
Ya, kalau di kemarin kita merilis survei di survei nasional ya.

Tiga pasangan calon ini terbentuk.
Kita baru melakukan survei di level nasional gitu ya.
Di level nasional memang terlihat bahwa pasangan cawapres ini belum terlalu memberikan dampak ya.
Baru memberikan dampak secara signifikan, artinya menyebabkan baik suara dari Pak Prabowo maupun Pak Ganjar itu katakanlah melonjak tajam gitu ya.
Yang kita temukan kalau dibandingkan antara simulasi sendiri masing-masing tanpa pasangan calon.
Dengan simulasi dengan pasangan calon mereka masing-masing, baik Pak Ganjar dengan Pak Prabowo, terjadi penurunan ketika berpasangan calon.

tapi kemudian kalau jokowi vek yang anda katakan bahwa pemilih pemilih ini tidak dapat meningkatkan secara signifikan ketika sudah berpasangan
yang katakanlah dapat meningkatkan secara signifikan ketika sudah berpasangan.
tapi kemudian kalau jokowi vek yang anda katakan bahwa pemilih pemilih ini tidak dapat meningkatkan secara signifikan ketika sudah berpasangan

pemilih pak jokowi apakah itu kemudian

Jawa Tengah.
Ini kan kita lihat kalau misalnya.
Salah satu target.
Utama atau maksud utama dari.
Menggandeng Mas Gibran tentu saja untuk
Mengganggu kandang banteng di Jawa Tengah.
Karena Jawa Tengah ini.
Di dua pemilihan presiden.
Terdahulu merupakan salah satu.
Sumber utama dari kekalahan Pak Prabowo.
Pak Prabowo kalah telak dari Pak Jokowi.
Di Jawa Tengah gitu ya.
Mas Gibran tentu saja tidak dapat dimungkiri.
Ini untuk mengganggu.
Basis suara utama dari Pak Ganjar.
Mas Gibran itu juga berasal.
Dari Jawa Tengah. Ini kita bisa
Lihat bersama ya, ini hasil penelitian dari
Indikator politik ya angka-angkanya, Mas ya.
Kalau begitu saya ke Bang Masinton terlebih dahulu.
Apa tanggapan Anda kemudian, Bang?
Ini potensinya ada begitu dan tadi.
Dikatakan Jokowi effect itu masih ada loh untuk.
Iya, artinya kan begini ya, bahwa.
Ada dua hal.
Satu pemilih PDI.
Perjuangan. Tapi kemudian.
Ada yang disebut tadi.
Kan juga kerja dari.
Dan simpatisan serta pemilih PD.
Satu di antara kontribusi besar.
Tadi itu, gitu loh.
Nah, tentu ada elemen-elemen lain juga.
Nah, itu yang kemudian bisa.
Membangun Jokowi Efek.
Tadi, karena dia ditopang.
Dengan satu kekuatan partai.
Sebagian lagi dengan elemen-elemen.
Lainnya. Nah, itu yang memberikan.
Tapi disebut Jokowi Efek.
Bagi kami adalah kerja.
Gotong royong, kerja kolektif.
Seluruh kader turun ke bawah.
Kami yakin itu kerja kolektif.
Kerja bersama, kerja gotong royong.
Yang mampu menyentuh.
Oke, Bang Masinton, artinya.
Paling tidak kalau kita bicara.
Ketika kehilangan paling tidak.
Pak Jokowi, keluarga Pak Jokowi.
Di Jawa Tengah. Adakah kemudian substitusi lain yang
Solusi dari PDIP begitu untuk menambal begitu?
Kami dari berbagai survei.
Yang kami lakukan ya.
Oktober kemarin sebelum.
Pasangan capres.
PDI Perjuangan itu apalagi.
Jawa Tengah, Jawa Timur itu.
Seperti itu. Jadi kami.
Tinggal menjaga ini terus.
Kerja seluruh kader untuk menyapa.
Masyarakat terus menerus, terus menerus.
Dan tidak boleh berhenti gitu.
Jadi kami yakin betul bahwa.
Elektabilitas Pak Ganjar.
Juga ikut bisa.
Terdongkrak nanti dengan.
Kerja kerja kolektif yang dilakukan.
Oleh seluruh elemen partai.
Menjadi ganjalan besar artinya ya.
Dalam perspektif PDIP ya, Bang Masinton.
Kami tidak ada terganggu.
Harus mikirkan si A.
Mau cawapres apa.
Kami fokus dengan PDI Perjuangan, kami fokus.
Dengan Pak Ganjar dan Prof Mahfud.
Itu yang kami sampaikan ke masyarakat.
Kami juga punya tanggung jawab moral dan tanggung jawab.
Politik untuk menjaga.
Pemilu ini tetap berlangsung.
Secara demokratis bisa.
Menjaga kemajemukan di tengah-tengah.
Masyarakat Indonesia dan memastikan.
Ya, kita bisa menghadirkan kepemimpinan.
Melalui pemilu ini.
Oke, ini sikapnya agak terabaikan.
Begitu ya rasanya. Saya ke Mas Bawono lagi.
Jadi Mas Bawono sebenarnya.
Seberapa penting kemudian kalau Anda katakan ada
Jokowi Effect. Memang.
Pemilih memilih berdasarkan.
Apa yang kecondongan Pak Jokowi.
Pada capres tertentu kah atau seperti apa?
Kalau kita lihat memang di survei yang.
Periode pertengahan Oktober ini.
Kita tanyakan kepada publik.
Memperoleh dukungan dari Pak Jokowi.
Memang sudah terjadi pergeseran gitu ya.
Kalau di survei survei terdahulu.
Pak Ganjar masih dipersepsikan.
Sebagai calon presiden.
Yang lebih didukung oleh.
Melakukan survei ini di saat nama.
Mas Gibran mulai semakin disebut.
Sebagai cawapres Pak Prabowo.
Itu mulai terjadi ada pergeseran.
Bahwa Pak Prabowo lebih.
Sebagai calon presiden yang didukung oleh Pak Jokowi.
Artinya besarannya masih samakah?
Yang kemudian berpindah apalagi dengan.
Dinamika MK dan segala macam kemarin?
Ya, tentu saja.
Ada menimbulkan rasa ketidaknyamanan ya.
Paling tidak di baik.
Di PDIP maupun di.
Pak Ganjar Pranowo.
Baik di Jawa Tengah terutama.
Jadi ada rasa ketidaknyamanan ketika.
Mas Gibran maju sebagai.
Bakal calon wakil presiden bagi Pak Jokowi.
Jadi rasa ketidaknyamanan untuk.
Lebih mudah memenangkan.
Atau menguasai Jawa Tengah itu.
Kini dihadapi oleh PDIP.
Dan Ganjar Pranowo.
Suka tidak suka itu dirasakan.
Selama 110 hari ke depan.
Nanti di menjelang 14 Februari 2024.
Oke, Mas Bawono terakhir.
Untuk Anda, salah satu poin.
Dalam survei Anda yang menarik menurut saya adalah.
Ketika pertanyaan apakah Jokowi
Harus netral. Bagaimana kemudian
Trennya begitu? Apakah memang orang hari ini
Sangat terdampak pada hasil MK.
Kemarin? Ya.
Kalau di dalam soal.
Publik masih lebih banyak.
Mengharapkan Pak Jokowi bersikap.
Netral gitu ya. Netral tentu kan.
Itu harapan kita semua ya, harapan.
Semua komponen bangsa.
Bahwa memang presiden yang.
Tengah menjabat itu bersikap netral.
Netral dalam arti tidak menggunakan, menggerakkan.
Birokrasi pemerintahan dan.
Masih dominan diharapkan.
Oleh publik bahwa Pak Jokowi.
Ke depan dalam kontestasi.
Pemilu ini meskipun.
Putra sulung beliau.
Mas Gibran maju sebagai kontestan.
Harapan publik terhadap.
Netralitas Presiden Jokowi itu masih tinggi.
Oke, baik, baik. Terakhir saya ke
Bang Masinton kalau begitu.
Jadi kalau tadi saya mengatakan.
Tadi hipotesanya adalah.
Apakah kemudian kandang banteng tergerus?
Apakah kemudian soal netralitas itu jadi angin
Segar buat PDIP, Bang Masinton.
Tidak ada khawatir tergerus ya.
Jadi kalau tadi disampaikan siapa?
Perjuangan galau atau apa.
Nggak ada, Mas. Jadi kita ini.
Kita ini partai yang sudah.
Teruji oleh waktu.
Bangkit, bangkit gitu ya.
Dengan penggunaan tangan kekuasaan.
Apa segala macam. Itu akan.
Menjadi berbahaya dalam.
Ingat ya, Pak Harto itu.
Ujung kekuasaannya menggunakan.
Instrumen alat-alat negara ya.
Pada saat itu ABRI namanya.
Dan birokrasi juga.
Kita tahu digunakan untuk.
Dan pada tahun
Lalu. Tapi apa ya kemudian?
Rakyat menolak itu.
Kemudian 97 Pak Harto dilantik, 98.
Pak Harto mundur itu. Jadi.
Menurut Anda hari ini
Masyarakat masih berharap.
Soal netralitas itu, Bang, ya, dan itu.
Akan jadi poin positif paling tidak untuk.
Calon Anda dan PDIP begitu maksudnya?
Ya, kita harus jaga sama-sama.
Bukan hanya masyarakat.
Media, pengamat, mau siapa pun.
Yang masih punya concern terhadap.
Salah satu instrumen kita.
Fair dan adil.
Harus kawal sama-sama, jangan.
Sampai ya.
Yang diharapkan netral.
Tahu-tahu cawe-cawe dalam.
Oke, baik, baik. Poinnya kami sudah dapat, Bang. Oke.
Itu akan berbahaya.
Buat demokrasi kita. Apalagi.
Kemarin kita masih masyarakat.
Masih protes dan bertanya-tanya.
Tentang keputusan MK.
Yang diharapkan harusnya dia netral.
Dicurigai oleh publik.
Dia ikut cawe-cawe.
Dalam penentuan usia.
Dan syarat calon presiden.
Oke, Bang Masinton, tentu.
Niat kita bersama dalam menjaga netralitas.
Dan tidak ada cawe-cawe kekuasaan tentunya dalam.
Dalam Pilpres mendatang dan mencari siapa pemimpin.
Untuk 5 tahun ke depan. Terima kasih atas waktu Anda.
Bang Masinton Pasaribu.
Politikus PD Perjuangan dan juga Mas.
Bawono Kumoro, peneliti Indikator Politik Indonesia.
telah bergabung sama kami selamat malam
Sehat selalu Abang dan Mas.